Jadi jangan berpikir juga tentang perampasan aset, ini demokrasi dirampas.
Kita semuanya, Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Salam kebajikan Rahayu.
Penyelamatan dan pengembalian uang negara.
Sehingga perampasan aset menjadi penting untuk kita kawal bersama.
Kita tahu, kita telah mendorong mengajukan undang-undang perampasan aset pada DPR.
Yang dirampas kan konstitusi kita dirampas, demokrasi kita dirampas.
Jadi itu juga suatu hal yang sangat penting.
Jadi jangan berpikir juga tentang perampasan aset, ini demokrasi dirampas.
Kedaulatan rakyat dirampas, konstitusi dirampas.
Itu harga harta yang paling berharga yang saat ini harus kita selamatkan.
Termasuk juga harta-harta hasil dari.